Kabar? Baik, alhamdulillah. Nah,
Saat ini saya tengah bersama dengan Ibu Nur Azizah.
Putri ketiga dari Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.